Zero Waste Cities atau Kota Nol Sampah merupakan sistem yang fokus pada pengelolaan sampah berbasis sumber.
Mulai dari pemilahan secara mandiri, pengangkutan hingga komposting.
Yakni merubah sampah organik menjadi pupuk kompos.
Program ini telah berjalan di 6 wilayah di Provinsi Bali yang diperkenalkan oleh PPLH Bali dan YPBB.
Desa Lebih Gianyar Bali menjadi salah satu desa yang menerapkan program sejak Maret 2020.
Dan memiliki tempat pengelolaan sampah atau TPS 3R sendiri.
Di salah satu banjar, yakni Banjar Lebih Beten Kelod, perharinya dapat menghasilkan 2 kg sampah per rumah.
Kebanyakan dari canang sari yang lekat dengan kegiatan ibadah dan adat.
Hal tersebut turut mendorong sebagian warga untuk ikut melakukan pemilahan dan pengangkutan sampah terpilah.
Tak hanya terfokus pada sampah organik, tapi juga anorganik dan residu.
Sampah organik yang warga miliki itu mereka bawa ke bank.
Sampah, jadi tabung. Kemudian ada nilai ekonomis yang ada di sana.
Sebelumnya seluruh sampah di Desa Lebih yang mencapai 5 ton per hari tidak terkelola dan langsung dibuang ke TPA.
Namun kini setidaknya sekitar 800 kg sampah dikelola setiap harinya.
Ada lakukan pemilahan 25% begitu ya, sampai 30 sudah ada perubahan perilakunya.
Hingga kini, kapasitas TPS 3R di Desa Lebih masih belum mampu menampung seluruh sampah dari ketiga banjar.
Sehingga diharapkan ada perluasan lahan, jumlah TPS, dan armada truk pengangkut hingga sosialisasi warga yang lebih merata.
Peduli lingkungan tak mengenal usia, seperti dua penggagas robot tempat sampah bernama Atila Alkausar dan Muhammad Yusuf Al-Haidar.
Siswa sekolah dasar di Boyolali, Jawa Tengah.
Mereka berinovasi menciptakan sebuah karya berupa robot tempat sampah yang dapat berbicara.
Robot pintar ini mereka namai Robot Trash Bintalk.
Cara kerja robot ini akan memberikan informasi serta instruksi untuk membuang sampah pada tempatnya dan bisa terbuka tertutup secara otomatis.
Setiap sampah dibuang, maka robot akan memberikan hadiah berupa permen coklat.
Ya, ketika saya melihat teman-teman masih malas untuk membuang sampah pada tempatnya, kami berinovasi untuk membuat robot sampah.
Anak-anak ini punya kepekaan atau punya inisiatif bahwasanya kebersihan madrasah.
Jadi permasalahan, salah satu permasalahan yang harus mereka atasi.
Melihat kepekaan adik-adik ini, jadi malu dong ya sekarang kalau mau buang sampah sembarangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.